Berikutnya, Saudara, gaji tak dibayar, curi toko majikan.
Seorang pria di Medan, Sumatera Utara menjarah toko tempatnya bekerja.
Aksi nekatnya itu terekam CCTV hingga pelaku tertangkap tak sampai 24 jam.
Dengan alasan kesal, seorang pria mencuri sejumlah barang di toko yang menjadi tempatnya bekerja selama ini.
Rekaman CCTV menunjukkan detik-detik saat pelaku menjalankan aksinya.
Awalnya, ia memasuki sebuah toko di Jalan Haji Misbah, Kota Medan, Sumatera Utara, Kamis lalu.
Namun kedatangan pelaku bukan untuk bekerja seperti biasa.
Melainkan mengambil barang-barang berharga seperti laptop, komputer, hingga satu unit mobil.
Ia beraksi seorang diri dengan memanjat tembok belakang toko.
Tak sampai 24 jam, petugas unit Reskrim Polsek Medan Kota.
Yang menerima laporan korban meringkus pelaku di rumahnya di kawasan Kelambir 5, Kabupaten Deli Serdang.
Kemudian satu kendaraan bermotor yaitu Avanza. Dari si korban dengan inisial E, beliau.
beliau adalah karyawan dari si korban
Usut punya usut, pelaku menyebut tindakan itu dilakukan
Lantaran upahnya tidak dibayarkan secara utuh.
Menurutnya, masih ada Rp500.000 lagi yang belum dibayar oleh majikannya.
Akibat perbuatan pelaku, sang majikan mengalami kerugian hingga 250.